Bank BCA dan entitas anak mencatat laba bersih tahun 2022 sebesar Rp40,7 triliun.
Capaian tutup tahun tersebut dibarengi dengan pertumbuhan penyaluran keseluruhan kredit.
Bank Central Asia Tbk menutup tahun 2022 dengan capaian gemilang.
Berdasarkan keterangan resmi sepanjang tahun 2020.
Di angka Rp322,2 triliun.
Meskipun terdapat tantangan berupa ketidakpastian perekonomian global.
Namun kami melihat momentum bisnis.
Di Indonesia kembali bertumbuh.
Turut mendorong momentum bisnis, kami menggelar sejumlah event strategis di 2022.
Di antaranya dua kali BCA Expo, BCA UMKM Fest 2022, dan BCA Wealth Summit 2022.
Upaya ini berdampak positif bagi kinerja perseroan.
Salah satunya peningkatan portofolio KPR hingga menembus 108 triliun rupiah untuk.
Dalam rangka mendorong ekonomi sirkular, BCA juga melakukan inisiatif pengolahan limbah sisa operasional perseroan.
Seperti limbah non-organik, dokumen, cartridge ATM, dan seragam.
Yang sudah tidak terpakai seberat 518 ton.
Target kita juga sejalan dengan target pertumbuhan kredit BCA.
Pertumbuhan kredit BCA diikuti perbaikan kualitas pinjaman tahun 2022.
Hal tersebut tampak dari
Nah, BCA kalau ditanya itu baru selama Agustus.
Kita ambil saat BI menaikkan bunga ya.
Itu yang kita naikkan.
Nah, pertanyaannya apakah ini akan kapan dan kapan akan menyesuaikan?
Tentu kita akan melihat likuiditas kita.
Selama likuiditas kita cukup, mungkin ini akan sangat lambat mengikuti kenaikan Bank Indonesia.
Tetapi kalau memang ternyata diperlukan dana yang besar untuk menambah likuiditas kita,
Ya tentu deposito sedikit-sedikit kita akan coba naikkan.
Sehingga aset BCA naik menjadi Rp1.315 triliun pada tahun 2021.
Seiring dengan pertumbuhan aset,
Jumlah rekening nasabah juga tumbuh 6,2 juta menjadi 34,7 juta rekening.
Dengan volume transaksi mencapai 24,1 miliar kali.